Kini kami akan mencoba untuk mengkonfirmasi terkait isu yang beredar seputar kepulangan Rizik Sihab ke tanah air.
Saya sudah terhubung saat ini melalui sambungan telepon dengan Kapitra Ampera yang merupakan pembina Presidium 2.
Selamat malam Pak Kapitra.
Pak Kapitra mungkin bisa dijelaskan kepada kami agar publik juga bisa mendengar.
Apakah benar ada informasi tentang kepulangan Rizik Sihab yang beredar sejak hari Senin lalu begitu, Pak?
Mulai dari tiket elektronik, kemudian hari ini beredar video tentang Pak Rizik Sihab yang bersiap-siap pulang di bandara.
Begitu di bandara di Jeddah, Arab Saudi dan lain sebagainya.
Bagaimana kebenaran informasi ini, Pak?
Jadi sebenarnya ya, inisiasi kepulangan Habib Rizieq itu adalah.
Mukernas Presidium 212 tanggal 25 sampai 27 di Puncak.
Bulan yang lalu.
Musyawarah itu mengamanahkan kepada pengurus untuk memulangkan atau meminta pulang Habib Rizik pada tanggal 21 Februari.
Bertepatan dengan istilah 212 begitu Pak ya?
Ya, ada ikon ya berkaitan dengan ikon 212.
Itu dibentuklah panitia.
Penyambutan pemulangan Imam Besar Habib Rizik Sihab.
Waktu itu ketuanya Egy Sujana.
Nah, ketika panitia sudah disusun, semua sudah mempersiapkan.
Maka dihubungilah ya Habib Rizik.
Beritahu amanah ini.
Dan disampaikan kepada Habib Rizik bahwa.
Menginginkan Habib segera pulang di tanggal 212 sudah ada di Jakarta. Ya.
Nah, waktu itu Habib Rizieq akan menjawab.
Saya akan melakukan istiqarah.
Lebih dahulu ya.
Saya akan istikharah di Ka'bah.
Itu komunikasinya antara pihak panitia yang telah dibentuk itu.
Rizik Sihab langsung.
Dan apakah memang hanya komunikasi yang dilakukan terhadap Presidium 212 saja, Pak?
Tidak ada pihak lain komunikasi dengan Rizik Sihab ini?
Komunikasinya directly ya.
Baik dari dengan pengurus maupun dengan penitia ya.
Selalu dan kita-kita ini selalu di.
Berkomunikasi baik telepon maupun WA ya.
Lalu hasilnya setelah istiqoroh apakah ada kabar lanjutannya?
Kami waktu itu CNN Indonesia Prime News juga mewawancarai Pak Egy Sujana.
Jawaban juga masih sama bahwa Pak Rizik Sihab masih melakukan istikhoroh begitu di depan Ka'bah.
Apakah akan pulang atau tidak seperti amanah yang diinginkan oleh panitia begitu, Pak?
Saya pikir karena pasti istiqoroh itu telah.
telah terlaksana ya.
Nah, sekarang kita melihat persiapannya semakin.
Matang dan masif.
Bahwa malam ini sudah ada masyarakat ya.
Alumni dan kaum muslimin yang lain.
Di Masjid Baitul Amal di Cengkareng ya.
Untuk menyiapkan menyambut kedatangan Habib Rizieq.
Oh, sudah ada mulai masa yang bergerak ke sana, Pak?
Fokusnya di mana Pak Kapitra?
Mereka berkumpul di mana?
Kan tidak mungkin di bandara, Pak ya?
Kita ini kan telah mentradisikan sesuatu dengan damai.
Dan tidak mengganggu kepentingan lain.
Apalagi kepentingan yang merusak.
Itu sekarang titik kumpul di Baitul Amal.
Masjid Baitul Amal di Cengkareng ya.
Oh, di sebuah masjid yang bernama Baitul Amal di kawasan Cengkareng ya Pak ya?
Ya, 5 km lah dari bandara ya.
Jadi sampai sejauh ini.
Memang sudah cukup pasti dan tinggal menunggu kedatangan saja.
Maksudnya begitu Pak Kapitra?
Kita berharap bahwa besok pagi.
Kita berharap ya.
Bahwa besok pagi Habib Rizik sudah landing.
Kita berharap itu.
Jadi video yang beredar itu benar adanya, Pak, ya?
Tentang berpisahan di bandara di Jeddah begitu Pak ya?
Oh, saya belum menyaksikan itu.
Karena waktu kita itu 4 jam lebih cepat ya.
Yang bisa kita pastikan nanti jam 10 malam ya. Tapi kalau nggak salah jam 9-an lah ya.
Kalau kita berharap ya, kita berharap insya Allah ya, Habib Rizieq landing.
Komunikasi terakhir dengan Pak Rizik Sihab langsung kapan dan dilakukan oleh siapa dari Presidium?
Iya, setiap saat semua itu berkomunikasi ya.
Maksudnya baru-baru saja untuk memastikan kedatangan, seperti kalau misalnya kita menyambut saudara, kan pasti akan terus komunikasi tetap intens.
Selalu ada intensitas komunikasi baik itu ketua Persaudaraan 212, baik juga dengan Dewan Syuro FPI, dengan yang lain selalu ada ya.
Lalu ada komunikasi ya.
Setelah hadir nanti tiba di bandara, apa yang akan dilakukan oleh massa yang berkumpul?
Di Masjid Baitul Amal tadi Pak ya, di kawasan Cengkareng itu, akan apa yang dilakukan berkumpul juga di bandara kah?
Kemudian akan menuju ke manakah?
Kalau seandainya Habib Rizik besok landing, tentu kita akan membangun komunikasi dengan pihak kepolisian.
Pertama omsetnya tentu seluruh jemaah masa ini ingin menyambutnya langsung.
Tidak diperkenankan karena akan mengganggu kepentingan yang lain, tentu kita akan kirim delegasi.
Dan itu kita lihat nanti kalau sudah sampai ya.
Kalau sekarang, tapi itu sudah dibuat kalkulasi yang matang oleh panitia, sudah dipersiapkan segala sesuatunya.
Saya pikir dan komunikasi juga dengan pihak aparat.
Kepolisian sudah juga dibangun.
Baik, jadi intinya 90% akan datang ke Indonesia besok pagi, Pak ya?
Tunggu apakah besok Habib Rizik datang, apa, bagaimana.
Sekaligus mengklarifikasi pernyataan dari Menko Polhukam yang menyebutkan, Pak Wiranto menyebutkan.
Bahwa batal balik ke tanah air Pak Rizik Sihab.
Ini juga yang disampaikan oleh pihak kepolisian.
Ini salah berarti menurut Pak Kapitra yang berkomunikasi langsung dengan.
Tidak bisa menyalahkan dan membenarkan.
Kita tunggu besok.
Besok kalau sudah land, sudah ada di Indonesia, itu tandanya Habib Rizik pulang.
Besok tidak ada, berarti itu belum pulang, begitu.
Berarti ini belum pasti berarti Pak ya?
Bukan belum pasti.
Kepastian manusia ini kan tidak bisa ada di tangannya ya.
Kepastian itu apabila sudah dihadapkan di depan kita.
Tetapi ikhtiar, ikhtiar itu adalah proses untuk menuju kepastian.
Kematian itu sendiri tidak ditentukan oleh manusia itu.
Tapi ditentukan oleh kekuasaan yang menciptakan manusia itu.
Kepastian tiba di tanah air tentu saja dilihat besok saat landing.
Kalau landing itu berarti pasti datang.
Kalau belum landing berarti belum datang, Pak ya.
Tapi yang ingin saya tanya yang pasti saja, Pak.
Berarti sudah meninggalkan Arab Saudi, Pak Rizik Sihab.
Informasi yang terakhir didapat Pak Kapitra.
Loh, ini sekarang kan masih sore di anu. Masih di Saudi kan masih.
Masih dua.
4 jam di belakang, Pak ya.
Sementara kan pesawat jam 2 tidak ada yang ke Indonesia.
Kalau ada telepon saya nanti jam 10 atau jam 11 malam.
Baru saya bisa berada.
Kita tunggu saja besok seperti apa.
Semoga juga kalau memang ada kedatangan.
Seperti harapan juga Pak Kapitra yang sampaikan tadi tidak mengganggu.
Kepentingan umum misalnya dengan berkumpul di bandara.
Terima kasih Pak Kapitra Ampera bergabung memberikan informasi terkait rencana kepulangan Rizik Sihab besok ini.
Terima kasih, selamat malam Pak Kapitra.